sampai jumpa di video selanjutnya
Oh, mengapa, mengapa?
Tak mengerti halusnya perasaan.
Kau Ini semua karena salah aku, Bu. Keraguan.
Namun ku menyayangimu, walau hilang percayaku. Ma, Mama, Ma, astaga, Ma, Mama, Ma, Ma, Ma, cepetan buka, Ma, ini penting, Mama, cepat, Ma. Maya.

Hai, kamu nih gimana sih, Mama udah tidur juga.
Ada apa? Hah? Ada apa sih? Hah? Tadi Kak Adi nelfon, katanya rumah Bu.
Kerampokan. Hah? Terus gimana dengan Naila dan Tiara? Alhamdulillah gak.
Kenapa-napa. Lagian Naila pakai pergi ke rumah ibunya.
Segala. Itu rampok ngapain sih masuk ke rumah Ibu Nar?
Sih orang miskin apa yang mau diambil coba?
Astaga, Mah. Pokoknya aku sekarang bakal ke rumah Bu.
Aku bakal jemput Kak Naila dan Tiara. Mama ikut ya.
Kamu nggak boleh pergi sendiri ke sana. Tempat tinggalnya.
Ibu Narsi itu berbahaya. Nanti kamu bantu telepon polisi.
Misi, Mama akan ambil Tiara. Tiara nggak boleh berada di sana, ya.

Sabar ya, Nak. Anggap semua ini.
Mimpi buruk. Kamu harus bisa berusaha melupakannya.
Punya suami, punya anak. Yang
Itu, Naila.
Bilang, jangan kau ceritakan kepada siapa.
Paham ya? Kak Naila, kok bisa sampai
Kayak gini kan, Ayla. Kakak sabar ya. Jangan.
Khawatir polisi bakal.

kalian semua gak ada apa apa sama rambok
Apakah ada saksi mata selain Ibu? Karena
Setidaknya kami membutuhkan dua saksi mata yang.
Kasus ini. Saya dan anak saya mengalami kejadian ini, Pak.
Pulang dulu. Saya akan bawa Tiara sama Naila.
Lebih tenang ada di rumah saya daripada di sini.
Mungkin Naila masih trauma karena kejadian.
Perampok itu. Memang sebaiknya.
Ya, kau tinggal di rumah mertuamu bersama suamimu.
Ibu pasti akan datang.
Menjengukmu dan Tiara. Ya sayang.
Titip Naila ya. Iya, Bu. Ayo, Kak. Sayang. Sayang. Astaga. Kamu gak apa-apa kan? Kamu gak
Sayang, kamu tenang sekarang.
jangan sempat berhenti
Kamu aman. Aku khawatir.
Mikirin uang udah dirampok sama.
Jangan kau ceritakan.
Pada siapa pun. Sayang. Pasti Naila.
Kejadian ini. Kasihan istriku. Sayang, sayang, sayang, sayang. Tenang ya sayang ya. Ini Tiara nangis terus nih. Lapar kayaknya harus nyusu deh. Tiara kenapa? Nangis terus, lapar.
Kamu lihat aku sekarang. Lepasin! Lepasin!
Lepas, lepas, jangan deketin aku. Sayang.
Mengerti halusnya perasaanku. Kau.
Goreskan keraguan, oh, namun.
Kami akan punya anak kedua, dok.
Betul, Pak.
Sayang, kamu denger kan?
Sebentar lagi Tiara akan punya adik.